Setelah hampir 2 pekan ditutup akibat kebakaran,
Kawasan wisata Gunung Bromo kembali dibuka pada Selasa 19 September.
Ratusan hektar abu sisa kebakaran ini sebelumnya adalah padang savana.
Penghijauan kembali kawasan ini akan memakan waktu yang tidak sebentar.
Balai Besar Taman Nasional Bromo Tengger Semeru mengatakan.
Pemulihan tanaman savana dan rerumputan masih harus menunggu datangnya musim hujan.
Hujan diperkirakan mulai turun pada akhir Oktober.
Menurut perhitungan TNBTS, dibutuhkan 2 hingga 3 bulan sejak awal musim hujan.
Agar savana dan rerumputan kembali menghijau.
Bagaimana dengan pepohonan yang mati?
Waktu yang dibutuhkan untuk kembali memulihkan pepohonan di Bromo diperkirakan 3-5 tahun.
Penanaman kembali bisa dikatakan berhasil jika pohon baru tersebut sanggup bertahan.
Beberapa tahun dan tidak rentan mati. Menurut warga Bromo Tengger, kebakaran terjadi hampir setiap musim kemarau. Cuaca yang kering dan angin kencang kerap memicu kebakaran, tetapi berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya, kebakaran kali ini
Di media sosial. Sedang membuat kebakaran. Kalau tahun-tahun kemarin kebakaran, ya tidak ada yang seviral sekarang ini, tidak ada tersangkanya. Sudah berapa tahun kita di Bromo setiap kebakaran itu tidak ada tindak lanjutnya. Memang situasi alam itu yang kita inginkan.
Mudah-mudahan itu para pengunjung itu ya mematuhilah larangan.
Himbauan maupun regulasi maupun ketertiban yang sudah berlaku.
Sementara ini kalau orang yang mau ke wisata ke Bromo, silakan Anda menikmati.
Tapi Anda jangan sakiti.
Dwidoyo yang juga sesepuh suku Bromo Tengger berharap agar semua pihak mulai warga,
Operator wisata dan pemangku kebijakan duduk bersama untuk memikirkan langkah-langkah pencegahan.
Agar kejadian seperti kebakaran kemarin tidak terulang kembali.